Ya, tidak mudah untuk menjalankan sebuah bisnis keluarga dan mengembangkannya menjadi besar.
Namun di tangan Sinta Wijaya Kamdani,
Ia berhasil mengonsolidasikan perusahaan keluarga ke dalam grup Sintesa.
Terima kasih Ibu sudah bersama dengan CNN Indonesia.
Ibu punya 18 anak usaha ya Bu ya, yang sudah terkonsolidasi.
Boleh jelaskan Bu, cerita singkatnya berhasil mengkonsolidasikan itu sampai saat ini, Bu?
Ya, jadi mungkin saya bisa memberikan sedikit latar belakang ya sejarahnya berdirinya Sintesa.
Jadi sebenarnya kakek saya waktu itu di tahun 19.
Memulai usaha kebun karet, perkebunan karet.
Kemudian ayah saya di tahun 1959 mulai dengan trading.
Dan saya kemudian di tahun 99 mengkonsolidasikan holding dengan diberi nama Sintesa Group.
Nah, sebenarnya awalnya konsolidasi itu.
Dimulai karena pada waktu itu kami memiliki banyak sekali usaha yang dalam berbagai macam bidang.
Dan ada di mana-mana gitu dan susah untuk mengontrol semuanya.
Karena masing-masing bisnis itu berdiri secara independen dan beroperasi sendiri.
Jadi tidak ada keterkaitan satu dengan yang lain.
Nah, pada waktu saya kemudian membenahi dan mengkonsolidasikan menjadi Sintesa.
Jadi saya mulai dengan yang namanya investment holding company.
Di situlah kemudian saya mulai mendata dan mulai mengkonsolidasikan operating business yang kita ada.
Dan saya bagi menjadi 4 pada waktu itu.
Jadi pertama adalah consumer products, kedua adalah industri, industrial products.
Ketiga adalah properti, dan yang keempat adalah energi.
Nah, dari situ kemudian kami membentuk subholding companies-nya.
Dan perusahaan-perusahaan yang bergerak di masing-masing sektor itu kemudian dimasukkan ke dalamnya.
Nah, daripada itu kami juga melihat bahwa banyak memang bisnis yang tidak masuk ke dalam empat core business ini.
Nah, itu kemudian bisnis yang kita ada yang kita jual, ada yang.
Jadi bisnis-bisnis itu yang tidak lagi kita miliki saat ini.
Jadi pembenahan itu dilakukan dengan mengidentifikasi sesuai dengan 4 sektor yang kita sudah tetapkan.
oke bicara tahun dua ribu tujuh belas bu
2017, Bu. Dari empat
Kategori ya, Bu ya.
Itu mana sih Bu yang saat ini memberikan keuntungan lebih ke Sintesa Group?
Ya, kalau consumer products kami ini cukup stabil ya.
Karena kan sebagai distribution company, Tiga Rasa Satria itu sudah ada di
Sudah menjadi public company dan memang consumer products bagaimanapun juga.
Kalau dilihat dari jenis produk yang kita ada cukup stabil.

Namun kami juga melihat bahwa opportunity ke depan.
Consumer juga masih banyak.
untuk consumer juga masih banyak
Paling berpotensi, kita melihat bahwa bisnis energi, khususnya kita bergerak di energi terbarukan.
Energi bersih ini yang potensi ke depannya sangat besar.
Karena kalau dilihat pemerintah kan membutuhkan pembangunan infrastruktur yang besar.
Masih dibutuhkan listrik yang banyak dan juga kepastian dari segi pembelinya.
karena sudah jelas semua dibeli ipp kan dibeli oleh pln
karena sudah jelas semua ipp kan dibeli oleh pln

Kalau dilihat dari potensi mungkin kita banyak ekspansi akan lebih di energi terbarukan.
Sementara kalau untuk properti saat ini sedang, kalau kita tahu memang sedang menurun ya.
Jadi memang tantangan yang paling besar ada di bisnis properti.
Dan kalau industri manufaktur dan mungkin secara general juga banyak up and down-nya gitu.
Jadi kita melihat potensi yang masih ada di lebih di supporting industri.
Terutama karena Indonesia banyak mau melokalisasi.
Jadi ada standar lokal yang harus dipenuhi. Nah, itu di situ kita lebih banyak mau fokus ke sana.
Oke, melihat kondisi perekonomian kita di tahun 2017.
Mana sih hal-hal yang paling mempengaruhi kinerja perusahaan?
Misalnya kan kita tahu ada upah buruh, kemudian juga suku bunga BI juga berfluktuasi seperti itu.
Ataupun dari sisi pasar modal, hal apa yang mempengaruhi dari sisi usaha Ibu?
Jadi kalau kami melihat ya, saya secara gender selalu melihat ada empat masalah.
Ya, tantangan lah ya yang kita hadapi.
Pertama, kalau saya melihat memang dari segi regulasi ya.
Ketidakpastian dari segi regulasi ini yang mungkin yang banyak menimbulkan masalah bagi pengusaha.
Karena kami melihat regulasi ini tidak hanya di pusat tapi juga di daerah.
Jadi masih banyak overlapping peraturan dan perizinan juga.
Yang walaupun sudah banyak dikurangi dan diregulasi itu masih tidak ada konsistensi.
Jadi regulasi buat saya yang paling berat.
Kemudian yang kedua dari segi tenaga kerja memang benar.
Jelas upah minimum buruh, otomatisasi, segala ini jelas merubah cara kita bekerja.
Jadi ini jumlah pekerjaan yang dibutuhkan ini jauh lebih sedikit dengan adanya otomatisasi.
Jadi ini yang harus sangat diperhatikan.
Karena pergerakan dari segi tenaga kerja ini akan sangat kelihatan.
Kemudian yang ketiga dari segi perpajakan, saya rasa ini juga masih kendala.
Dan mungkin tadi disebutkan mengenai suku bunga dan itu semua berkaitan lah dengan juga dengan fiscal policy yang ada.
Yang terakhir mungkin lebih berkaitan dengan infrastruktur.
Memang selama ini kita masih kurang ya dari segi fiskal maupun soft infrastructure.
Sehingga kalau kita melihat.
Kalau kita di bidang logistik, biaya itu masih sangat tinggi.
Karena kurangnya konektivitas yang ada di Indonesia.
Tahun 2018 nih Bu, bagaimana strategi Ibu supaya challenge tadi, tantangan tadi itu bisa diatasi?
Saya rasa kalau dari segi pemerintah jelas sudah ada komitmen untuk mau melakukan perbaikan-perbaikan.
Baik itu dimulai dari perizinan, dimulai kemudahan berusaha ya.
Ini saat semua pasti kelihatan.
Tapi yang mungkin kita mesti perhatikan ini adalah kan persaingan.
Dan persaingan ini tidak hanya persaingan antar bisnis, tapi juga persaingan antar negara.
Jadi kalau kita lihat Indonesia juga harus lebih memperhatikan di mana akan pengaruh nanti kepada dunia usahanya.
Bu, kita tahu sekarang sudah memasuki era digitalisasi ya Bu ya.
Di Sintesa Group seperti apa sih Bu bisa mengembangkan ke arah sana?
Dan apalagi kita tahu Ibu aktif di Asosiasi Pengusaha Indonesia ya Bu ya.
Mungkin banyak generasi muda yang ingin mengikuti kiprah Ibu gitu ke depannya.
Ada kiat khusus atau mungkin ada arah tertentu yang akan menjadi visi misi oleh Sintesa Group?
Jadi kalau kami melihat digitalisasi akan memegang peranan yang sangat penting.
Dan untuk itulah terutama bagi kami yang seperti bisnis distribusi ya, jelas kami harus mulai melihat dari segi e-commerce.
Karena bagaimanapun juga arahnya sudah ke sana.

Ini adalah salah satu fokus di tahun depan juga, bagaimana kita bisa lebih memapankan e-commerce yang kami ada.
Sehingga tidak hanya tergantung kepada basic distribution yang sudah kami lakukan melalui traditional market, modern market gitu.
Direct selling, tapi saya rasa e-commerce ini yang kami harus tonjolkan gitu.
Secara kelompok usaha, masing-masing operation perusahaan juga tentu saja lebih banyak menggunakan fasilitas online saat ini.
Apa pun yang kami lakukan.
Memang udah mulai ke arah paperless.
Dan ini saya rasa semua perusahaan saat ini sudah bergerak ke situ.
Oke, untuk tahun depan sendiri Bu, ada mungkin target-target pertumbuhan ataupun penjualan dari tiap lini usaha Bu?
Kami sebenarnya satu hal yang penting buat kami, walaupun kami tumbuh secara organik ya.
Sebenarnya yang selalu menjadi misi kami di Sintesa itu kan tidak hanya dari segi profitability.
Mau menjadi sustainable excellent company.
Jadi kami selalu mencoba untuk melihat bahwa profitability kenaikan itu penting, growth itu penting.
Tapi juga harus diikuti, di balance dengan aspek-aspek impact sosial maupun lingkungan.
Jadi makanya kalau dilihat dari cost, mungkin kalau kita bergerak di bidang listrik, power itu kalau energi terbarukan mungkin lebih mahal dari segi cost-nya gitu ya.
Kami melihat bahwa kita melihat sustainability-nya ke depannya gitu.
Kami memang target, tentu saja semua perusahaan harus punya target.
Tapi kami tidak muluk-muluk gitu.
Tapi yang kami lebih perhatikan adalah bagaimana kami bisa melihat opportunity opportunity baru untuk lebih mengefisiensikan apa yang kami lakukan.
Oke Bu, terakhir, apalagi yang ingin dicapai dan apalagi mungkin inovasi dari Sintesa Group, Bu?
Karena kami melihat dalam segi contohnya ya, kami sedang mengembangkan produk-produk suplemen khususnya dari herbal yang saat ini diproduksi di Indonesia.
Kalau melihat dari segi industri, yang tadi saya katakan inovasinya tuh lebih melihat supporting industri apa.
Baik itu dari otomotif, elektronik, apa saja yang kami bisa kembangkan.
Juga pelayaran, contohnya ada komponen-komponen industri yang kami bisa masuk ke dalamnya gitu.
Karena saat ini yang mungkin mau lebih banyak kami kembangkan. Gitu.
Nah, kalau untuk properti saya tadi sudah sebutkan, kita lebih fokus hanya di spesifik.
terutama yang berkaitan dengan panggilan

Jadi untuk eco resort yang ada dan yang kalau untuk energi ya itu yang saya katakan.
Kita akan terus mengembangkan baik itu gas power plant, baik itu geothermal.
Mungkin dengan source daripada energi terbarukan lainnya.
Tadi ada pertanyaan soal pengusaha, saya pikir saya melihat bahwa sekarang sudah semakin banyak startup-startup baru.
Anak-anak muda, baik itu di tech maupun non tech.
Ini adalah kesempatan ya, saya pikir untuk Indonesia bisa mulai lebih banyak yang berwirausaha.
Terutama kalau kita melihat bahwa saat ini lapangan pekerjaan semakin akan berkurang.
Penyerapan lapangan kerja. Jadi kita mesti bersiap diri untuk mau menjadi seorang wirausaha.
Oke, sedikit ketinggalan Bu, dari Ibu sebagai Apindo.
Apa support Ibu kepada pemerintah maupun ke dunia usaha yang mungkin kelas kecil atau menengah?
Ya, kalau di Apindo kan fokus kami ini.
Bagaimana membantu pengusaha terutama untuk hubungan industrial maupun untuk investasi.
Jadi ini dua hal yang penting yang menjadi fokus daripada Apindo.
Jadi kami jelas mendukung pemerintah saat ini.
Saya mewakili Kadin maupun Apindo dalam semua perjanjian perdagangan internasional yang sedang dinegosiasikan.
Karena kami merasa ini waktunya untuk Indonesia mulai bisa berkiprah secara global.
Untuk bisa menyaingi.
Negara-negara lain yang sudah memiliki perjanjian dagang seperti Vietnam yang sangat besar.
Jadi untuk bisa bersaing dan berkompetisi.
Yang kedua, kami juga melihat bahwa salah satu support adalah bagaimana lebih banyak menarik foreign direct investment. Gitu.
Dan kami melihat di sini menarik foreign direct investment itu juga dengan bermitra dengan perusahaan-perusahaan lokal.
Jadi banyak saya rasa added value yang bisa didapatkan juga oleh pengusaha lokal, sehingga perlu kemitraan yang lebih baik.
Jadi sinergitas ini sangat penting untuk dijaga.
Sehingga kami banyak mempromosikan, membantu untuk mempromosikan investasi.
Tapi juga mencari bagaimana business matching dengan local-local perusahaan-perusahaan di Indonesia.